Kasus meninggalnya penjaga gawang Persela Lamongan.
Khairul Huda kembali menorehkan duka di dunia sepak bola Indonesia.
Kasus ini semakin menegaskan pentingnya pertolongan awal.
Dan penanganan yang tepat bagi pemain yang mengalami cedera.
Khairul Huda, penjaga gawang Persela Lamongan berusia 38 tahun ini,
Meninggal dunia di rumah sakit setelah bertabrakan dengan rekan setimnya.
Saat Persela melawan Semen Padang Minggu 15 Oktober.
Dalam olahraga, apalagi sepak bola yang memungkinkan seringnya terjadi kontak fisik,
Penanganan awal pada kasus cedera terkadang bisa menentukan hidup dan mati.
Setiap cedera tentu memiliki cara penanganannya masing-masing.
Tetapi dengan standar.
Prosedur penanganan yang benar.
Serta didukung tenaga medis dan peralatan yang memadai.
Resiko fatal saat pemain mengalami cedera dapat diperkecil.
Prinsipnya sama, yaitu bahwa kita melakukan bantuan hidup dasar.
Atau basic life support untuk menyelamatkan kembali atlet tersebut gitu.
Di mana yang paling penting adalah kita melihat ABC.
E-nya itu adalah airway atau jalan nafasnya seperti apa.
Kalau misalnya ada sumbatan jalan nafas,
Ya segera kita bebaskan.
Jalan nafas tersebut.
Terus kemudian breathingnya seperti apa.
Apakah bernafas dengan spontan atau tidak.
Apakah perlu kita beri bantuan nafas atau tidak.
Terus kemudian circulationnya seperti apa?
Kita cek sirkulasi darahnya seperti apa.
Ketika ternyata sirkulasi darahnya terganggu.
Ya kita harus kasih penanganan yang tepat supaya nyawanya terselamatkan.
Kemudian selain itu juga ada misalnya terjadi fracture.
Atau patah tulang atau benturan.
Ya, bila terjadi.
Bagaimana cara mengangkat terus kemudian memindahkan atlet tersebut ke ambulans.
Atau ke tempat yang lebih memadai itu penting sekali.
Tanpa bermaksud mencari kambing hitam,
Kasus ini menegaskan pentingnya PSSI segera mengevaluasi prosedur penanganan pertama.
Pada pemain yang cedera.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.